Sementara itu, pasca kemenangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno, nasib reklamasi Pantai Utara Jakarta memang menjadi tidak menentu.
Pemerintah pusat tetap ingin melanjutkan proyek reklamasi dilanjutkan, namun dalam kampanyenya pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno telah mengucap janji untuk menghentikan proyek reklamasi.
Reklamasi di Teluk Jakarta sebenarnya ditujukan untuk menambah penyerapan pertumbuhan ekonomi tanpa mengabaikan keseimbangan lingkungan.
Bagi nelayan Teluk Jakarta, proyek reklamasi dianggap mengganggu mata pencaharian mereka karena menurunnya populasi biota laut di sekitar Teluk Jakarta.
Tak tinggal diam, sekumpulan nelayan dan sejumlah LSM lingkungan menggugat Pemprov DKI Jakarta hingga tingkat Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara.
Namun Pemprov DKI Jakarta memenangkan upaya banding di tingkat PT Tun sehingga reklamasi Pulau G bisa dilanjutkan kembali.
Putusan hukum itu bisa menghalau pelunasan janji kampanye Anies Sandi untuk menghentikan proyek reklamasi.
Ketika kita berhadapan dengan ketimpangan yang luar biasa, kita menyaksikan ketimpangan yang sedang dibuat, yaitu reklamasi.
Posisi kita tegas, kita menolak reklamasi karena ini adalah contoh bagaimana kita akan menyaksikan sebuah tempat yang nanti akan menjadi enclave.
Pemerintah pusat melalui Menko Kemaritiman Luhut Panjaitan mengajak para penentang reklamasi tidak menuduh pemerintah.
Mempunyai motif tertentu ketika memutuskan untuk melanjutkan reklamasi.
Kalau sudah selesai, saya akan undang semua stakeholder termasuk yang menentang reklamasi itu untuk bicara.
Jadi jangan bicara di koran, bicara secara ilmiah, di mana salahnya.
Nanti legalnya, teknisnya di mana salah.
Keuntungan yang diperoleh dalam proyek ini memang menjanjikan.
Misalnya untuk pengadaan pasir yang menjadi kebutuhan dasar dalam proyek reklamasi.
Pengembang bisa meraup 82,5 hingga 165 triliun rupiah yang disesuaikan luas lahan reklamasi.
Persen nilai kontribusi ini akan masuk Raperda DKI Jakarta.
Namun, pengambilan pasir sebanyak ini tentu punya dampak ekologis.
Serta dampak sosial dan ekonomi.
Terhadap masyarakat di sekitar lokasi pengambilan pasir.
Gelombang itu ketika mendekati perairan dangkal, dia akan pecah.
Dia pecah di tempat di mana kita sebut dengan kedalaman kritis terjadinya suatu gelombang pecah.
Nah, kalau kita uruk dia, maka kedalaman kritis ini akan berpindah.
Jadi yang tadinya jauh, kalau kita uruk dia, maka dia akan semakin dekat.
Atau mungkin jangan-jangan kedalaman kritisnya nggak ada lagi, langsung dia hantam.
Suatu pantai atau suatu pulau gitu.
Nah, ini berbahaya. Kita bisa bayangkan bagaimana energi gelombang itu.
Dia hempaskan sekaligus di suatu pantai atau suatu pulau.
Apa pun pro dan kontra yang tengah terjadi,
Sebuah perubahan hendaknya menjadi kebaikan bagi banyak orang.
Kebijakan reklamasi Teluk Jakarta harusnya tidak menimbang dari aspek ekonomi semata.
Namun juga mempertimbangkan aspek lain di masyarakat.